Lantas Polri mengumumkan penerapan rekayasa lalu lintas untuk one way dan kontraflow ditunda.
Kakorlantas Polri Irjen Aan Suhanan menyebut penundaan penerapan rekayasa lalu lintas one way dan kontraflow.
Karena belum terjadi kepadatan kendaraan di ruas tol Trans Jawa.
Kakor Lantas memastikan penerapan sistem lawan arah dan satu arah akan dilihat secara situasional.
Salah satunya dengan melihat kenaikan jumlah kendaraan yang melewati ruas tol Trans Jawa.
Tolong ya.
Sementara Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengimbau agar pemudik kembali lebih awal.
Menghindari kepadatan arus lalu lintas pada puncak arus balik.
Menhub menyebut puncak arus balik diperkirakan akan terjadi pada hari Minggu dan Senin.
Titik rawan kepadatan pada puncak arus balik diprediksi di ruas jalan tol dan di Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Mudiknya paling bagus tuh hari ini atau besok?
Kalau lusa ataupun Senin nggak janji.
Itu trafficnya padat banget, terutama yang di darat ya.
Dan juga di apa namanya di Bangkahuni.
Jadi sekali lagi saya anjurkan untuk mudik hari ini atau besok.
Jangan Minggu atau Senin.
Kami akan menyediakan segala sesuatunya.
Jadi worst case itu sudah kita bicarakan kemarin.